Pukul mangkoknya jangan kenceng-kenceng atuh. Takut pecah. Bubur? Enggak, Kang. Saya mah mau sarapan nasi.
Uduk Pok Mumun aja. Udah, sarapan bubur kacang hijau aja. Buat Bang Laris. Enggak, Kang. Kalau sarapan
Bubur kacang hijau mah nggak nendang di perut saya. Ya udah, ntar gua tendang. Ini. Ini.
Kang, Kang. Kang Tisna, ke depan ya.
Tumben gak sama Obet? Iya, akunya lagi mau sendiri, Kang. Akunya juga. Ayo, Neng.
Udah pegangan? Udah, Kang.
Kok nggak kerasa? Kan akunya pegangan besi motor.
Iya ya. Berangkat.
Cang ijo. Bur. Cang ijo. Bur.
Ini teh mau ke mana, Neng?
Neng Cencen mau ke mana?
Oh, akunya mau ke Tanah Abang.
Mau bantuin mama dagang.
Itu dia.
Ya Allah.
Kejeblos, Bang.
Jangan narik semua.
Dorong di depan.
Jangan dorong semua.
Gue jalan dulu ya, Bang ya.
Saya belum sarapan, Bang.
Gue sih udah.
Bagi kek buburnya.
Tadi nggak usah gue bantuin.
Kang Deddy.
pukul mangkok ini dan kencing

Saya mau sarapan nasi uduk Pok Mumun aja.
Sarapan bubur kacang hijau aja.
Buat penglaris.
Kalau sarapan bubur kacang hijau mah.
Nggak nendang di perut saya.
Ntar gue tendang.
Baju ini masih bagus nggak?
Ya di lemari.
Baju ini bagus enggak?
Ya lu tolong setrikain dah.
Tati kelarin catatan ini dulu.
Tati bisa cepat.
Kalau abang nggak ngajakin Tati ngobrol terus.
Baru keluar kok udah kempes toyo yo.
Perut gue mules.
Biasa aja meren.